Sudah sepekan Dinas Kebersihan melakukan sosialisasi kepada masyarakat DKI Jakarta.
Untuk mengirim telepon seluler yang sudah rusak kepada mereka.
Ini bertujuan agar limbah ponsel bisa didaur ulang.
Sehingga jumlah limbah yang belum tertangani ini bisa berkurang dan tidak merusak lingkungan.
Khususnya terhadap pencemaran tanah.
Saya yakin bahwa limbah-limbah ini pun juga sebetulnya sudah tidak bisa digunakan lagi.
Handphone-handphone yang sudah mati, ya TV-TV yang sudah mati.
Printer yang sudah tidak berfungsi ini juga secara fungsinya sudah tidak berfungsi lagi.
Tentunya kami bagian dari kepedulian terhadap masalah environmental ya, masalah lingkungan.
Jangan sampai handphonenya baterainya dibuang ke mana-mana, itu juga jadi limbah ya kan.
Ataupun mungkin ya berdampak terhadap masalah lingkungan ya tentu.
Saya lihat misalnya di beberapa negara-negara di luar.
Justru kalau warga itu membuang limbah elektronik.
Biasanya mereka dikenakan biaya-biaya tertentu untuk membuang.
Limbahnya, terutama limbah elektronik.
Bahkan misalnya di Australia atau di Belanda yang saya dengar.
Kalau nggak salah kalau mereka buang sofa, buang tempat tidur dan lain-lain.
Mungkin dikenakan cas.
Ya kan, kalau untuk limbah elektronik di Jakarta.
Saya rasa juga kita belum bisa mengenakan cas kepada warga Jakarta.
Mungkin kami secara jalan tengah ini kami mengumpulkan saja dulu.
Nanti bisa kita kurangi limbah-limbah itu yang ada di rumah.
Menurut Isnawa Adji,
Penjualan limbah elektronik ke tukang loak tidak efektif.
Mereka hanya mengambil bagian yang bisa digunakan.
Seperti LCD, baterai, ataupun tembaga.
Sisanya dibuang begitu saja.
Setidaknya sudah terkumpul 50 unit handphone rusak.
Atau yang sudah tidak terpakai dalam waktu satu pekan ini.
Kalau dilihat cara pengumpulannya,
Dari masyarakat bisa mengirimkan langsung handphone-handphone bekas mereka.
Ke kantor Dinas Lingkungan Hidup.
Atau dengan dua cara yang lainnya.
Seperti melakukan dengan cara koordinasi dengan lingkungan hidup.
Kemudian bisa datang ke Car Free Day.
Di Car Free Day sana akan disediakan sebuah box khusus.
Untuk menampung dari barang-barang elektronik yang sudah tidak terpakai.
Namun, Pemprov DKI masih harus meminta keikhlasan dari masyarakat.
Agar mau menyumbangkan barang-barang mereka yang tidak terpakai tanpa kompensasi.
Lalu bagaimana tanggapan masyarakat ini sendiri?
Atau ini pun harus masuk. Insya Allah sih kalau misalnya.
lalu bagaimana tanggapan masyarakat ini sendiri

direserahin ke pemprov
nggak mau yang ngejual aja
Juga buat apa, handphonenya juga udah rusak.
Diem di rumah kan harganya juga pasti nggak seberapa.
Lebih baik kalau ngelakuin sesuatu yang bermanfaat ya buat kota kita sendiri.
Kalau saya pribadi ya, saya sih lebih milih untuk dijual.
Karena untuk keuntungan pribadi.

Limbah ponsel akan dilebur oleh perusahaan pengelolaan limbah rekanan Pemprov.
Dan keuntungannya bakal digunakan untuk dukungan kas operasional.
Gagat Prasasti, Jakarta.
gagat prasasti jakarta